Kita ke informasi lainnya, kapal penjaga pantai pemerintah Tiongkok atau China Coast Guard.
Akhirnya keluar dari perairan zona ekonomi eksklusif Indonesia setelah didesak KRI Pulau Nipah 3.
Dalam keterangan persnya, Badan Keamanan Laut Bakamla RI menjelaskan.
Pengusiran kapal Tiongkok itu dilakukan di Laut Natuna Utara pada tanggal 14 September 2020 kemarin.
Dengan didahului aksi saling bersitegang melalui radio.
Bakamla menjelaskan kapal China Coast Guard CCG 5204 itu memasuki zona ekonomi eksklusif Indonesia pada Sabtu 13 September 2022.
Di saat yang sama, KRI Pulau Nipah berusaha menghalau dengan menegaskan posisi dan klaim.
Atas wilayah Laut Natuna Utara yang notabene berada di zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Dalam keterangan persnya, Bakamla menjelaskan kapal China CCG atau CCG 5.
Terpantau terus bergerak ke utara menjauhi zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Dengan pemantauan KRI Pulau Nipah 321 dan KRI Imam Bonjol 3.